Satu atau banyak, siapa pun jangan macem-macem sama muslihat.
Jangan macem-macem sama anak muslihat.
Kasih tahu bapak ada saya.
Kasih tahu Imas.
Akang baru potong rambut ya?
Penting buat dibahas.
Kemarin sudah saya bawa ke Cimande.
Tiga tulang rusuknya yang patah sudah diservis.
Tapi sekarang dia sudah gak mau lagi ketemu Akang.
Jangankan ketemu Akang.
Dengar nama Akang saya sebut saja.
Dia sudah panas dingin.
Mau ke mana, Kang?
Mau tahu aja urusan orang.
Saya harus pergi buru-buru.
Kang Mus harus pergi buru buru.
Udah capek-capek bikin kopi juga.
Mau ke mana, Beb?
Biasa, kerja Pak Haji.
Kamu teh kerja di mana?
Kerja yang tekun, sabar, ikhlas.
Insya Allah kamu sukses.
Sana berangkat.
Jangan sampai wiraswastanya terlambat.
Ya, Pak Ji.
Mumpung masih pagi.
Biar nggak keburu dipacok hayam.
Emangnya ada ayam yang kerjanya seperti kita?
Aduh, itu cuma istilah, Ubed.
Kiri, kiri, Pak.
Ayam, tapi ayamnya digoreng, terus kita pacok. Cocok. Ayo ah. Semua tugas Maman Suherman sudah selesai.
Semua urusan Maman Suherman sudah selesai.
Semua tanggung jawab Maman Suherman sudah selesai.
Tadi kan udah.
Teh aja ya.
Gak usah pakai es.
Gak usah manis.
Tapi minumnya ditemenin sama kamu.
Biar tetep dapet manisnya.
Papi temuin di lemari.
Masih bagus loh.
Iya, baru pakai sekali.
Waktu Idul Fitri, Pi.
Cuma bau lemari aja, Mi.
Papi nanti mau keluar lagi nggak?
Papi mau nemenin.
Kinanti mau nganterin.
Surat pengajuan magang.
Kenapa Imas yang dipanggil?
terus kalian pandulin amin
Mulut kamu itu gutak gitek.
Gak nyangka orangnya dekil, duitnya banyak.
Berarti makan siang kita bisa mewah nih.
Sebelumnya belum pernah ada yang magang di sini.
Mudah-mudahan saya dipertimbangkan untuk magang di sini.
Saya nggak bisa janji.
Ditinggal aja berkasnya.
Nanti aja coba telepon seminggu lagi.
Baik, terima kasih sebelumnya.
Kalau gitu saya permisi dulu ya.
Itu yang mana?
Yang barusan dari sini.
Biasa apa cantik?
Lumayan atau cantik?
Mahasiswa yang mau magang.
Kang, ada buku-buku cerita rakyat, Kang?
Kalau buku seperti Siti Nurbaya ada?
Ada, sebentar ya.
Sekalian sama dongeng si Kancil kalau ada.
Kalau itu mah nggak ada, Kang.
Kalau komik-komik Jepang banyak.

itu lima puluh rupiah kang
20. Aduh, kalau 20.000 mah belum bisa.
Kalau ada buku-buku agama juga.
Buku sholat, buku-buku hadis, buku fikih.
Beli buku banyak-banyak buat apa ya?
Buat perpustakaan, Kang.
Oh, kirain mau dijual lagi.
Ya buat makan atuh.
Kalau buat makan mah ikan betulan.
Maksudnya ikan-ikanan itu macam-macam ikan.
Jadi 320, Kang.
Aduh, si Akang teh tadi satu-satu udah ditawar.
Sekarang udah di total ditawar lagi, gimana ini?
Biar pas aja lah 300.
Ya udahlah, 300 nggak apa-apa.
Waduh. Kenapa, Kang?
Dompetnya nggak ada, Kang.
Jadi ini gimana, Kang?
Saya cari dompet saya dulu.
Tadi kan udah Neng bilang.
Pulang sekolah, Neng mau ke rumah Vina dulu.
Iya, ini juga udah di jalan mau pulang.
sampai jumpa bang
Alesan aja.
Tapi si mama mah suka nggak percaya.
Dan Nengnya juga yang gak bisa dipercaya.
Bener, Mama, macet.
Terus kalau jalanan macet nggak bisa angkat telepon gitu?
Buktinya mama telepon lagi nggak diangkat.
Mama telepon lagi.
Masa ditelepon sampai 7 kali nggak denger, Neng?
Ini kalau dijual kira-kira laku berapa?
Kalau mau cepet mah paling 200 ribu.
Berarti kalau dibagi dua,
Bukannya rumah kamu jauh dari sini?
Kok kamu jalan kaki?
Raja Kang Mus mati.
Jangan skak dulu dong.
Kita baru mulai.
Terus saya harus jalan ini.
Yang mana?
Yang penting jangan skak.
Biar nggak sekap.
Kok menteri saya dimakan?
Kan dari tadi udah saya ancam.
Jangan dimakan dulu dong menteri saya.
Masa baru main?
Udah kehilangan menteri, gak rame.
Karena kamu harus berjuang mengalahkan saya tanpa menteri.
Di angkot pas pulang sekolah.
Udah gak usah nangis.
Copet kurang ajar.
Nggak milih-milih korban.
Tahu yang dicopet itu anaknya Akang.
Gak ada tulisan anak muslihat di jidat anak saya.
Terus gimana dong?
Ini bukan soal HP.
Saya bisa beliin dia HP baru.
Ini soal harga diri.
Muslihat anaknya dicopet.
Sekarang kamu cari.
Satu atau banyak.
Jangan macem-macem sama muslihat.
Jangan macem-macem sama anak muslihat.
Kalau nggak ketemu sekarang.
Gak ketinggalan di rumah?
Tadi waktu berangkat disakuin di belakang.
Mungkin jatuh pas kamu ngeluarin uang buat bayar ongkos angkot.
Buat ongkos angkot udah disakuin di saku depan.
Kayaknya kecopetan waktu diangkut.
KTP, SIM, kartu ATM, sama uang 500 ribu buat beli buku.
Sumbangan dari teman-teman.
Aku bikin perpustakaan umum di rumah.
Terus buku bukunya dari mana?
Sumbangan dari teman-teman.
Ada juga yang ngasih uang.
Tapi uangnya aku beliin buku juga.
Tapi rata-rata yang ngasih uang orang-orangnya pas-pasan juga seperti aku.
Paling mereka ngasih.
Uang 50.000 atau 100.000.
Aku mau nyumbang buku, Yan.
Di rumah ada buku bekas pas aku SD, SMP, sama SMA.
Ya lumayan dong buat nambahin koleksi buku perpustakaan kamu.
Nah, kalau kamu mau.
Kamu ikut aku pulang aja ke rumah.
Habisin, habisin. Aku mau nambah.
Lihat HP, Ci.
Cari yang gimana ya?
Yang murah-murah aja, Ci.
Saya mah orangnya teledor.
Udah 5 kali HP saya hilang, lupa nggak tahu di mana.
Ada sih yang 300-an, tapi biasanya dipakai buat anak sekolahan, kurang cocok buat.
Biarin nggak apa-apa. Nggak bisa dua.
Ratus sih? 200.
Sih.
Dijual berapa?
Berani berapa, Ci?
Cepet ini mah.
untung huling ter bunuh
ada buku ini goreng pulung
Duduk dulu sebentar ya.
Ada siapa di luar tuh?
Temen Kinanti, Pi.
Uyan, saya temennya, Pak.
Sebetulnya nggak terlalu dekat.
Tapi waktu SMA kita sekelas.
Kata Amin tadi ada tamu.
Suruh bikin minum dua.
Berarti yang satu buat tamu, satu buat Bapak.
Tamunya Bapak siapa?
Itu mah bukan tamunya bapak.
Tamunya Teh Kinanti.
Terima kasih, Pak.
Itu minumnya bukan buat Bapak.
Tapi buat Teh Kinanti.
Kok cuma 50?
Dibagi dua jadinya 50.
Itu mah perkiraan.
Kamu nggak percaya?
kalau ada lagi yang mau ngerti
Anaknya Kang Mus kena copet diangkut.
Anaknya Kang Mus yang kena copet, kenapa Akang yang bingung?
Saya disuruh cari.
Kan yang kena copet anaknya Kang Mus.
Masa yang dicari dompet orang lain?
Bukan dompet, HP.
Kalau begitu bukan copet, Kang.
Kalau copet itu kan comot dompet.
Belum ada istilahnya.
Mungkin lebih cocok kalau maling, maling HP, Kang.
Heh, terserah istilahnya apa.
Mau copet, mau maling, terserah.
Pokoknya harus ketemu.
Kata Kang Mus, dia masih bisa beliin HP itu buat anaknya.
Tapi ini soal harga diri.
Kalau nggak mau saya laporin ke kamus.
Kang, Kang, Kang, kata siapa nggak mau bantu, Kang?
Tadi saya dari sana.
Saya ke belakang dulu.
Wah, banyak bukunya.
Masih ada satu dus lagi.
Kang, Kang, tunggu Kang, tunggu Kang.
Sebenarnya kita cari siapa?
Kok masih nanya?
Terus kita mau nyari siapa?
Terus mau nyari di mana, Kang?
Ini buku pelajaran aku.
Pas SD, SMP, sama SMA.
Ya daripada disimpan gak ada gunanya.
Mending aku sumbangin di perpustakaan kamu.
Ya siapa tahu kan bermanfaat buat orang lain.
Daripada disimpan di gudang.
Kayaknya aku nggak rugi kecopetan 500 ribu.
Gantinya lebih dari itu.
Nah, ini bonusnya.
Majalah-majalah bekas punyaku sama Mami.
Ya, beritanya sih mungkin udah basi.
Tapi di dalamnya ada artikel-artikel yang bermanfaat.
Terima kasih ya.
Kamu tolong antar Uyan sampai rumahnya.
Terus bawa ini semua ya.
Oh iya, aku mau pamit sama bapakmu.
Nanti aku kasih tahu.
Oh ya, Uyan udah pamit tadi, Pi.
Diantar sama Amin.
Soalnya dia harus bawa buku-buku sama majalah bekas.
Sebenarnya dia itu anak baik itu.
Tapi nggak rapih aja.
Kurang apa tuh ya?
Kata Papi cuma temen biasa.
Terus teman istimewanya kapan dibawa ke sini?
Kita masih mau ngobrol ini.
Pasti belum berhasil.
Soalnya kita nggak tahu harus nyari siapa.
Nggak tahu harus nyari ke mana.
Saya akan cari sampai ketemu.
Biarpun saya nggak tahu yang saya cari siapa.
Saya nggak tahu harus cari ke mana.

Tenang aja lah, pokoknya pasti bisa.
Sebentar.
siapa kata gak usah diri
Ada.
Apa, Kang?
Tapi nggak semua.
Dipakein gambar tempel kayak gini.
Ini punya siapa?
Beli second, Kang, di orang.
Bawa ke sini orangnya.
Mau beli handphone lagi?
Atau yang tadi ada masalah?
Ya, barang second gitu emang.
Tapi karena bukan second.
Saya beli dari orang yang salah.
Panjang kalau dijelasin mah.
Cici tahu nggak sama yang ngejual handphone yang tadi ke saya?
Hmm, saya sih nggak tahu.
Kayaknya sih bukan orang jauh.
Soalnya udah berapa kali saya pernah lihat dia lewat.
Tapi Kang, kata Cici mah kayaknya bukan orang jauh, Kang.
Gak usah gimana?
Mau cari masalah?
Itu Kang orangnya, Kang.
HP yang kamu jual ke saya itu.
Eh, dari mana?
Mau kabur?
Halo.
Baru pulang, Kang? Iya. Mau pergi lagi? Iya. Baru pulang kenapa mau pergi lagi?
Masih ada urusan.
Terus kenapa pulang?
Kang Mus itu muslihat kalau nggak salah.
Baru dengar aja.
Belum tahu orangnya.
Tadi anaknya Muslihat, perempuan, pulang sekolah SMP, diangkot.
Kalian tahu siapa orangnya?
Kamu tahu siapa orangnya?
Tuh, kita kan satu tim, harus kompak.
Kalian belum tahu Muslihat alias Kang Mus.
Tapi kalian sudah tahu anaknya.
Sudah makan siang?
Keluarin semua yang tadi mereka makan.
Kok ada di Bapak?
Angkot yang tadi kamu naikin, Bapak cari, ketemu.
HP kamu jatuh di angkot.
Disimpan sama sopirnya.